Dua orang perwakilan warga Kendeng hadir dalam pertemuan antara Presiden Jokowi.
Dengan Aliansi Masyarakat Adat Nusantara di Istana Negara Rabu pagi.
Warakendeng menolak pabrik semen di wilayahnya.
Usai mengikuti arahan Presiden Jokowi di acara Aliansi Masyarakat Adat Nusantara.
Kakak beradik Gunarti dan Gunarto memisahkan diri.
Keduanya menangis berpelukan di salah satu sudut Istana Negara.
Gunarti mengaku sempat berbicara singkat dengan Presiden usai acara.
Saat menanyakan perihal masalah pabrik semen yang dibangun di kampungnya.
Presiden mengusulkan untuk berkomunikasi dengan kepala daerah setempat.
Pembangunan pabrik semen di Rembang, Jawa Tengah terus memunculkan pro kontra.
Warga yang menolak pembangunan kembali melanjutkan demonstrasi.
Sebagian dari mereka menyemen kaki di dekat Istana Merdeka, Jakarta.
Sudah ada Ruli Kurniawan yang akan melaporkan.
Perkembangan aksi demo hari ini.
perkembangan aksi demo hari ini
selamat sore ruli
Bagaimana dengan aktivitas? Sepertinya saya melihat di belakang Anda.
Mulai banyak massa tetap berkumpul.
Silakan dengan laporan Anda, Ruli.
Ya, Yuda, memang pada hari ini, siang hari ini.
Pasca meninggal dunianya Ibu Patmi.
Yaitu salah seorang aktivis ataupun demonstran.
Dan juga seorang petani dari wilayah Pati.
Yang meminta kepada Presiden Jokowi.
Agar pabrik semen di Gunung Kendang tidak dioperasikan meninggal dunia.
Saat ini aksi demonstrasi ataupun aksi menyampaikan aspirasi.
Dengan cara mengecor kaki di depan Istana Merdeka masih terus dilakukan.
Namun bedanya pada kemarin kita melihat bagaimana ada puluhan warga.
Dari wilayah Pati maupun Rembang yang melakukan aksi.
Namun sekarang hanya ada sekitar 8 orang saja yang ada.
Ataupun yang melakukan aksi mutar kaki di depan Istana Merdeka ini.
Dan ini pun hanya ada satu orang yang merupakan perwakilan dari petani dari wilayah Rembang.
Di mana lainnya adalah aktivis aktivis di Jakarta.
Yang ingin ikut menyuarakan dan juga memberikan aspirasi mereka.
Untuk bisa dibilang melawan beroperasinya pabrik semen.
Di wilayah Gunung Kendeng, Pati, Rembang, Jawa Tengah.
Dan memang sekitar 40 petani pati yang kemarin ikut melakukan aspirasi mereka.
Dengan mengecor kaki depan Istana Merdeka ini.
Sekarang mereka sudah kembali ke rumah mereka untuk beristirahat.
Dan juga untuk menenangkan dan sekaligus untuk berbelasungkawa.
Dengan meninggal dunianya rekan kawan mereka, yaitu Ibu Patmi.
Dan memang yang dari ketika saya berada di sini, saya terus mendengar adanya orasi-orasi.
Yang dilakukan oleh para aktivis maupun perwakilan dari petani yang masih ada di Jakarta.
Bagaimana mereka menuntut keadilan dan meminta untuk bertemu dengan Presiden Joko Widodo.

Presiden Jokowi bisa dibilang memberikan mandat untuk menghentikan.
Beroperasinya pabrik semen di wilayah Gunung Kendang.
Ini memang dilihat dari bagaimana perjuangan dari para petani ini selama beberapa tahun terakhir ini.
Untuk bisa dibilang menyelamatkan lingkungan mereka.
Yang pertama, aksi-aksi mereka ini bisa dibilang sudah cukup memberikan dampak.
Di mana pada tanggal 2 Agustus 2016 lalu mereka berhasil menemui Presiden Jokowi.
Di mana Presiden Jokowi pada kala itu memberikan statement bahwa akan menunda.
Pengoperasian pabrik semen di Gunung Kendeng ini dan juga bahkan meminta.
Sekretariat Negara bekerjasama dengan Kementerian Lingkungan Hidup untuk bisa dibilang meneliti.
Dan memeriksa dampak lingkungan hidup apabila memang di Gunung Kendeng ini jadi dioperasikan pabrik semen.
Dan memang hasil dari Kementerian Lingkungan Hidup pada saat itu menyatakan bahwa Gunung Kars di Gunung Kendeng.
Ini adalah wilayah konservasi ataupun wilayah pemasok air dan oleh karena itu dilarang untuk diadakan aktivitas penambangan.
itu yang paling penting
Sudah ada statement dari Jokowi dan juga ada penelitian dari Kementerian Hidup.
Menyatakan bahwa memang berbahaya apabila di wilayah Gunung Kendeng diadakan aktivitas penambangan.
Itu yang pertama.
Dan kedua, tidak hanya bertemu dengan Presiden Jokowi, bahkan warga di wilayah Gunung Kendang juga menempuh jalur hukum.
Dengan didapatkannya hasil dari MA pada tanggal 5 Oktober 2016 menyatakan bahwa MA memenangkan gugatan dari warga.
Dan itu berarti bahwa izin untuk peroperasian pabrik semen ini dicabut.
Dan warga bisa kembali beraktivitas seperti biasa dan tidak diusik dengan adanya keberadaan pabrik semen di sana.
Dengan adanya dua keputusan tersebut, namun pada tanggal 23 Februari 2017 lalu, ternyata Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan bahwa memberikan izin lingkungan kepada pabrik semen Indonesia untuk mulai beroperasi.
Dan inilah menjadi perhatian, menjadi dilema dari warga yang berada di wilayah Gunung Kendeng, di Pati dan juga Rembang. Mengapa setelah ada keputusan dari Presiden Joko Widodo
Sudah ada keputusan dari MA dan juga penelitian dari Kementerian Lingkungan Hidup. Mengapa izin untuk mengoperasikan semen ini kembali hadir, kembali muncul?
Dan itu dilakukan oleh masyarakat dan akhirnya mereka berbuntut dengan adanya aksi-aksi semacam ini, yaitu aksi mengecor kaki yang diadakan di depan Istana Merdeka ini.
Dan mereka sangat meminta Presiden Jokowi untuk bisa tegas terkait dengan statement yang pernah ia janjikan kepada masyarakat yang ditemuinya dulu pada bulan Agustus 2006.
Dan kalau kita melihat lagi Yuda serta pemirsa, bagaimana perjuangan dari para petani-petani ini yang tidak ingin wilayah mereka dirusak dengan keberadaan pabrik semen di wilayah Gunung Kendeng ini.
Dari sejak tanggal 13 Maret hingga tanggal 21 Maret kemarin, mereka terus berada di depan Istana Merdeka di tengah cuaca sangat terik ini untuk menyampaikan aspirasi mereka.
Namun mereka belum sama sekali bisa bertemu dengan Presiden Jokowi. Bahkan yang mereka dapatkan adalah hanya ada penundaan.

Akhirnya mereka juga meminta untuk bertemu dengan Megawati Soekarno Putri karena mereka menilai Megawati sebagai sosok mewakilkan perempuan, karena memang yang kemarin ikut berdemo di sini adalah sebagian besar adalah petani perempuan dan juga Megawati mereka nilai sebagai sosok yang dekat dengan kaum kecil.
Mereka meminta Megawati untuk bisa merasakan bagaimana penderitaan warga dan bagaimana penderitaan ibu-ibu yang berdemonstrasi dengan cara mengocor kaki mereka ini.
dan bagaimana hati megawati
Megawati.
Bisa memberikan influence-nya kepada Jokowi dan juga pada Ganjar Pranowo yang memang kita tahu sama-sama adalah kader dari PDI Perjuangan untuk bisa dibilang menghentikan operasi dari pabrik semen Kening.
Namun hingga saat ini memang hal itu masih belum bisa mereka dapatkan. Makanya terjadi ada satu orang yang meninggal dunia ketika aksi demonstrasi ini.
Dan sekarang aksi ini akan terus berlangsung hingga waktu yang tidak bisa dipastikan.
Bahkan dikabarkan nanti petani dari Kendeng maupun dari Pati maupun Rembang mereka akan kembali ke Jakarta untuk meneruskan perjuangan-perjuangan mereka ini dengan tujuan atau harapan mereka adalah menghentikan operasi dari pabrik semen yang di wilayah Gunung Kendeng ini.
Baik, Ruli Kurniawan, terima kasih untuk laporan Anda dan selamat bertugas kembali, Ruli.
Meninggalnya Patmi, seorang peserta aksi demo menolak pembangunan pabrik semen Kendeng, menyisakan duka mendalam bagi kerabat dan aktivis.
Almarhumah Patmi dikenang sebagai sosok perempuan tangguh yang berjuang mempertahankan kelestarian alam di wilayahnya.
Doa bersama untuk Patmi, petani perempuan asal Pati, Jawa Tengah yang meninggal dunia saat menggelar protes penolak pembangunan pabrik semen di Pegunungan Kendeng, Jawa Tengah, digelar di Aula YLBHI Jakarta Selasa malam.
Doa bersama dihadiri putri mantan Presiden Abdurrahman Wahid, Inaya Wahid, ratusan aktivis dan petani Karawang.
Kegiatan ditutup dengan tabur bunga.
Doa bersama ini dilakukan sebagai bentuk penghormatan kepada Padmi sekaligus meneguhkan semangat untuk tetap melakukan aksi demonstrasi.
Suasana haru juga terasa di kediaman keluarga Patmi di Desa Larangan, Pati, Jawa Tengah.
Kerabat dan tetangga berdatangan untuk memberikan penghormatan terakhir pada Patmi.
Wakil Ketua Komnas Perempuan Budi Wahyuni mengatakan, Patmi adalah sosok yang peduli pada persoalan lingkungan sehingga ia tetap semangat mengikuti aksi menyemen kaki.
Aksi untuk menyemen kakinya itu sebetulnya merupakan satu gambaran bahwa jalan yang ditempuh itu seperti itu untuk meyakinkan pemerintah, gitu ya, bahwa sebetulnya.
Hal ini tidak perlu dilakukan tentunya kalau itu direspon dengan baik.
Para petani Kendeng berharap kepergian Patmi tidak menyurutkan semangat mereka untuk tetap melanjutkan perjuangan dalam menyuarakan kelestarian alam melalui aksi tolak pembangunan pabrik semen di wilayahnya.
Iki Putri, CNN Indonesia.
Unjuk rasa menolak pabrik semen di Kendeng terjadi di tengah tarik ulur izin operasional PT Semen Indonesia di Rembang, Jawa Tengah.
Setelah sempat dicabut, izin lingkungan baru untuk pabrik semen Rembang dikeluarkan kembali.
Oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Februari 2017, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo kembali mengeluarkan izin lingkungan kegiatan penambangan dan pembangunan pabrik semen Rembang.
Keputusan ini diambil Ganjar berdasarkan rekomendasi Dinas Lingkungan Hidup dan Kehutanan Provinsi Jawa Tengah melalui sidang AMDAL pada 2 Februari 2017.
Hasil sidang memberikan rekomendasi kepada PT Semen Indonesia untuk melakukan penambangan di area Pegunungan Kendeng, Rembang.
Gubernur Jawa Tengah telah melaporkan ini kepada Presiden Joko Widodo dan beberapa menteri terkait.
Itu di Pati kok nggak geger? Itu di Nusa Kambangan ada, di Banyumas ada, di Grobogan ada. Kok nggak geger? Yang geger kok cuma satu gitu.
Itu yang kemudian dulu saya tulis surat moratorium kepada Pak Presiden.
Langkah Ganjar Pranowo kembali meloloskan izin lingkungan pabrik semen Rembang ini dikritik Tim Kajian Lingkungan Hidup Strategis, KLHS.
Yang dibentuk dan ditugaskan pemerintah pusat untuk mengkaji kelayakan area Pegunungan Kendeng untuk penambangan.
Artinya adalah dari segi potensi bagus untuk pabrik semen, tetapi dari segi lingkungan yang kemudian kemanfaatnya kepada masyarakat harus kita lindungi begitu.
Pembangunan pabrik semen Rembang diperkirakan telah menelan investasi senilai 4 triliun rupiah.
Dalam 2 minggu setelah dikeluarkannya izin lingkungan baru pada 23 Februari 2017.
Uji coba operasional PT Semen Rembang sudah menghasilkan 6.000 ton semen per hari. Dian Teja Kartini,